Rekayasa arus lalu lintas berupa sistem satu arah telah diberlakukan oleh Satlantas Polres Bogor.
Hal tersebut dilakukan untuk mencegah adanya kepadatan yang berlebih pada momen arus balik di kawasan Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat.
Pemberlakuan sistem satu arah dari kawasan Puncak menuju Jakarta telah diberlakukan sejak pukul 11.30 hari Minggu.
Penutupan dimulai dari exit gerbang tol Ciawi dan jalur yang dari arah RSUD Ciawi.
Kendaraan dari kedua jalur tersebut sudah tidak bisa mengarah ke atas atau ke kawasan puncak.
Kasat Lantas Polres Bogor AKP Diki Anggi Prananta menjelaskan pihaknya sengaja memberlakukan sistem satu arah lebih cepat.
Agar tidak terjadi penumpukan pada sore ataupun malam hari.
Di data yang kami himpun di TMC pada hari Kamis, Jumat, Sabtu, itu terdapat kendaraan-kendaraan yang menginap.
Jadi oleh karena itu mengantisipasi agar tidak terjadi stuck atau macet yang parah.
Dari kita mengambil langkah untuk one way lebih awal.